Nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat saat ini melemah drastis.
Tak tanggung-tanggung, pelemahannya mencapai rekor terendah dalam 2 tahun.
Bagaimana caranya agar hal ini tak berimbas ke keuangan kita?
Dan kini terus turun hingga ke level Rp13.713 per dolar.
Tak hanya rupiah saja yang mengkhawatirkan, mata uang Asia lainnya pun ikut melemah.
Pelemahan rupiah ini bisa memiliki imbas negatif ke keuangan Anda sehari-hari.
Karena bisa melambungkan harga-harga di pasaran.
Di sisi lain, hal ini bisa menjadi kesempatan untuk Anda untuk mulai berinvestasi.
Sementara itu, penguatan mata uang dolar Amerika Serikat terhadap rupiah.
Bisa menjadi berkah bagi beberapa emiten.
Terutama emiten yang menjual produknya dalam dolar Amerika Serikat.
Namun melakukan produksi dengan mata uang rupiah.
terutama rupiah yang diperlukan untuk memiliki kekuatan rupiah